Keinformasi lain, dari total 245 proyek dan 2 program tambahan.
Pemerintah membatalkan 14 proyek strategis nasional PSN.
Kriteria proyek yang dibatalkan adalah jika sebuah proyek tidak bisa.
Atau tidak ada pembangunan fisiknya hingga kuartal 3 2020.
Pemerintah membutuhkan anggaran lebih dari 4.100 triliun rupiah.
Untuk 222 proyek strategis nasional.
Di antaranya 69 proyek bendungan, 51 proyek kawasan industri dan pariwisata,
Serta 11 proyek energi dan 11 proyek pelabuhan.
245 ditambah dua program.
Ini dia yang pasti Anda punya ingatannya.
Anda pasti ingat bahwa PSN itu 245 proyeknya ditambah dua programnya.
Itu sebenarnya setelah selesai 20 Lindrom.
Masuk usulan baru 55 proyek plus satu program.
Hitung-hitungan itu ya dari data tersebut.
Maka ada beberapa proyek yang tidak memenuhi syarat.
Bahwa akan ada konstruksi paling lambat kuartal ketiga tahun 2025.
Jadi tadinya di kuartal 1 2017 kita drop tadi berapa?
Sekarang kuartal 1 2018 di drop.
Dengan di dropnya 14 proyek yang sekarang ini ditambah dulu pada kuartal 1 2017 15.
Proyek, maka proyek strategis nasional sekarang ini jumlahnya adalah 222 ya.